Di Desa Beton, Kecamatan Siman, Ponorogo, Jawa Timur inilah Ade Fadil membudidayakan ikan gapi.
Berawal dari hobi dan memanfaatkan waktu luang di tengah pandemi karena adanya kebijakan bekerja dari rumah.
Bapak satu anak ini berhasil membuka peluang usaha budidaya ikan gapi atau yang dikenal dengan nama lokal ikan cere.
Di ruangan seluas 2,5 kali 3 meter, Ade Fadil menata sejumlah akuarium.
Sehari-hari, pria yang juga pembuat konten YouTube ini lebih banyak menghabiskan waktu untuk merawat ikan-ikannya.
Usaha budidaya ikan hias ini ia mulai 5 bulan lalu.
Sejak keluarnya kebijakan pemerintah yang menganjurkan masyarakat agar lebih banyak beraktivitas di rumah karena pandemi.
Kesempatan ini pun ia manfaatkan untuk memulai usaha baru.
Bahkan setelah mengetahui tingginya minat pasar,
Ade pun langsung memberdayakan pemuda-pemuda di sekitar rumahnya untuk ikut membudidayakan ikan gapi.
Apalagi budidaya ikan gapi terbilang mudah, cukup dengan memperhatikan kebersihan air dan menjaga pasokan pakan.
Untuk penjualan, Ade memanfaatkan jejaring sosial.
Ia mengaku potensi pasar luar daerah saat ini peluangnya lebih besar untuk meraup untung dibanding di Ponorogo.
Omsetnya ya lumayan, Mas, bisa dibilang per ekor atau per pasang itu 100 sampai 300%.
Di musim pandemi ini memang permintaan meningkat atau gimana, Mas?
Di musim pandemi ini sangat banget meningkat, Mas.
Di tempat ini terdapat 12 jenis ikan gapi dengan beraneka corak dan warna.
Harga ikan kecil ini cukup bervariasi, mulai dari Rp2.500 hingga Rp250.000 per ekor.
Berkat ketelatenannya membudidayakan ikan gapi, dalam satu bulan,
Ade bisa meraup keuntungan hingga 7 juta rupiah. Catur Priambodo, Ponorogo,